Siapa kita? Indonesia!
jangan lupa kita
setelah tiga puluh tiga tahun
Timnas sepak bola wanita Indonesia.
Sukses memastikan tiket ke Piala Asia Wanita 2022.
Setelah menekuk timnas Singapura 1-0.
Di Republican Central Stadium Dushanbe, Tajikistan.
Pada Senin 27 September 2020.
Indonesia unggul agregat 2-0.
Usai di pertemuan pertama menekuk Singapura 1-0.
Singapura menjadi satu-satunya lawan timnas putri Indonesia di ajang ini.
Menyusul pengunduran diri Korea Utara dan Irak.
Ini jadi keempat kalinya Indonesia tampil di ajang Piala Asia.
Sekaligus menjadi yang pertama sejak tahun 19.
Wah, senang banget.
Alhamdulillah kita berhasil ya.
Tahun kita absen terus di Piala Asia Wanita.
Akhirnya bisa masuk lagi karena berkat anak-anak pemain kerja keras.
Coaching staff semuanya kerja keras.
Dan juga instruksi-instruksi yang kita di latihan mereka lakukan dengan baik.
Indonesia duduk di puncak klasmen dengan nilai 6 poin.
Dan dipastikan melaju ke putaran final.
Yang akan digelar di India pada 20 Januari hingga 6 Februari 2022.